Saya nggak tahu apakah ini nyambung dengan apa pembicaraannya Kang Sob tadi mengenai negarawan.
Perlunya kompromi, ada titik temu untuk bisa membuat ya bangsa ini bisa melaju dengan demokrasi.
Dan juga nilai value keagamaan yang bisa berjalan beriringan.
Tapi ini ada beberapa fenomena yang menarik, nanti akan saya akan tanya kepada dua orang narasumber saya.
Silaturahmi diyakini bisa menjadi obat mujarab untuk mempererat persaudaraan bahkan memperbaiki hubungan yang renggang.
Kali ini putra Presiden ke-6 SBY Agus Yudhoyono dan Edi Baskoro Yudhoyono bersilaturahmi Lebaran.
Di kediaman pribadi Presiden kelima Megawati Soekarno Putri, Rabu siang.
Agus dan Edi Baskoro Yudhoyono tiba di kediaman Megawati di Jalan Teguh Umar Menteng, Jakarta Pusat.
Bersama pasangannya masing-masing selama kurang lebih 30 menit.
AHY dan keluarga bersilaturahmi dengan Presiden kelima Megawati Soekarno Putri dan juga keluarganya.
Dari informasi gambar yang kami dapat yang Anda saksikan sekarang di layar kaca Anda.
Terlihat suasana hangat dan akrab antara putra SBY dengan keluarga Megawati.
Bahkan mereka menyempatkan bersuah foto bersama.
Rasanya tidak terlihat lagi wajah ketegangan hubungan antara SBY dan Megawati yang selama ini terlihat di publik.
Tidak hanya ke rumah Megawati, dua putra Presiden ke-6 SBY juga mendatangi istana kepresidenan di hari raya Lebaran.
Kedatangan AHY dan Ibas untuk bersilaturahmi sekaligus mengucapkan terima kasih atas kontribusi Presiden saat pemakaman mantan ibu negara Ani Yudhoyono.
Pertemuan AHY dan keluarga dengan Presiden Jokowi.

Hari Raya ini. Selain menjalin tali silaturahmi, AHY bersama keluarga juga mengucapkan terima kasih secara langsung kepada Presiden Jokowi yang telah memimpin.

kedatangan ahi dan ibas untuk bersilatur rahmi sekaligus mengucapkan terima kasih atas kontribusi presiden jokowi
Akhirnya Presiden SBY menyalami tamu lainnya, yakni istri mendiang Presiden keempat Abdurrahman Wahid, Sinta Nuria Wahid.
Sudah menjadi rahasia umum bahwa hubungan Presiden kelima Megawati dan Presiden ke-6 SBY selama ini berjalan quote unquote dingin.
Sebelumnya pada perayaan kemerdekaan ke-72 di Istana Kepresidenan beberapa tahun lalu, 2017 tepatnya ya.
Presiden kelima Megawati dan Presiden ke-6 SBY juga sempat bertemu.
Momen salaman Presiden kelima Megawati Soekarno Putri dan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono menjadi salah satu yang paling menarik perhatian publik dalam rangkaian acara tersebut.
Selain bersalaman, Presiden Megawati dan Presiden SBY terlibat dalam acara Ramah Tamah yang digelar Presiden Jokowi.
Dalam acara tersebut tidak hanya Presiden kelima dan keenam, namun juga hadir Presiden ketiga B.J. Habibie dalam perayaan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke.
Ini seperti oase di padang pasir atau menurut Anda ini fenomena biasa saja yang tidak perlu kita maknai apa-apa?
Ya, kalau kita bicara tentang analisa politik, ya kita harus terbuka juga. Kita melihat tadi yang saya katakan perspektif di mana.
Ya, kalau saya melihat sebagai pengamat politik tentu tidak mungkin lepas dari apa hermeneutika atau penafsiran dari tiga contoh yang Mas Didit kemukakan tadi.
Itu dari segi politik.
Tapi lagi lagi saya kan tadi mengatakan bahwa pada tataran yang sepragmatis apa pun bisa juga dikaji dari value.
Nah, kalau kita lihat dari value, maka silaturahim silaturahim yang dilakukan para elit ini jelas itu akan sangat membantu.
Pertama di dalam membangun kembali silaturahmi, kemudian rekonsiliasi politik juga merupakan salah satu ekspresi.
Budaya ketimuran bahwa elit itu mestinya ya tidak boleh kemudian hanya karena berbeda pendapat dan lain sebagainya kemudian tidak pernah saling bersinggungan.
Nah, oleh karena itu walaupun momentumnya itu ada momentum takziah, ini merupakan sesuatu yang sangat penting kalau kita lihat dari segi value.
Nah, karena politik itu ada apa namanya front stage dan back stage.
Panggung depan, panggung belakang ya bahasa Bantulnya.
Bahasa teaternya ini.
Maka kemudian orang bisa memaknai. Dan sejauh yang saya lihat dari beberapa contoh ini, saya bisa mengatakan bahwa ini semua positif.
Dan yang lebih mengharukan kalau saya sebagai pribadi adalah melihat bahwa almarhumah Ibu Ani Yudhoyono itu bahkan dalam ketiadaan beliau pun masih mampu.
Membuat satu teladan bagi bangsa kita.
Yaitu munculnya atau kemampuan untuk mempertemukan mereka mereka yang selama ini berkonflik itu kan luar biasa itu.
Menurut saya kita harus menghargai dari situ.
Nah, sekarang ini setelah ada pertemuan pertemuan ini, kalau mau dilanjutkan di dalam apa namanya wacana dan kemudian praksis politik.
Sudah ada di sana.
Dan ini foundation foundation ini yang kemudian menjadi.
Berdasarkan value, Mas Yudit.
Bang Sob, ini pragmatis sekali karena persoalan setelah pemilu ya, ini potensi koalisi bisa kita jajal.
Kan jahatnya begitu.
Atau valuable, punya dasar fondasi yang kuat, jadi bangunan rumah apa pun yang akan dibangun dari fondasi ini pasti akan cukup kuat.
Saya tidak melihat itu.
Jadi beda nih Mbak Prof.
Saya lihat media ini sedang mengukuhkan pikiran sejarah konvensional.
Padahal kalau kita punya orientasi yang lebih.
Sejarah itu tempatnya.
Karena orang-orang kecil, siapa pun mereka.
Daripada Great Kings.
Tapi orang.
Orang kecil yang tidak dikenal.
Orang orang kecil yang memiliki kontribusi kepada tanah airnya dan ingin.
Jadi mestinya kalau beritanya itu seorang mantan preman.
Mantan preman mendatangi rumah seorang polisi, seorang komisaris.
Kepolisiannya kaget karena dia mengenal ini preman dulu datang.
Tahu-tahu preman itu.
Merangkul dan menyatakan terima kasihnya.
Dulu Bapak telah menangkap saya dan Bapak begini-gini.
Maka hidup saya sekarang ini, Pak.
Hidup di jalur yang bukan hanya Bapak inginkan, tapi yang juga diinginkan oleh agama.
Saya bukan ulama.
Saya bukan ustadz, bukan ustazah.
Tapi saya membersihkan diri saya sendiri.
Berkat sikap Bapak dulu sebagai polisi.
Intinya ini tidak terlalu bermakna secara publik.
Dibandinginnya lebih enak di segmen berikutnya deh supaya.
Dalam mengubah jiwa manusia.
Sejarah sebagai tempatnya orang-orang kecil itu jauh lebih bermakna.
Jauh lebih bermakna.
Meskipun punya makna juga. Bahasa.
Namanya seremonial dan basa-basi itu.
Oke, supaya kita lanjutkan.
Basi yang bukan basa-basi ini karena saya yakin.
Meskipun Kang Sob bilang ya ini sekedar basa-basi.
Tapi pembicaraan kita mudah mudahan punya value.
Kita akan lanjutkan value-nya usai jeda. Kami akan segera kembali.